Bentuknya cantik dan unik ya.
Ini dia tanghulu jeruk.
Penganan asal Tiongkok ini bisa Anda coba buat sendiri di rumah.
Kupas jeruk dan tusuk dengan sumpit atau tusukan sate.
Lalu masak gula yang dicampur dengan air hingga mengental menjadi karamel.
Setelah itu celupkan jeruk ke dalam gula yang sudah mengental.
Dinginkan beberapa saat hingga gula mengeras.
Dan tanghulu jeruk siap disantap.
Anda juga bisa membuat selai jeruk di rumah.
Pertama kupas jeruk, lalu blender jeruk hingga halus.
Kemudian tuang jeruk yang telah halus ke dalam wadah, beri gula dan masak.
Ketika mendidih, masukkan perasan lemon.
Tunggu hingga tekstur mengental.
Setelah matang, taruh di dalam toples.
Selai siap Anda nikmati.
Nah, setelah makan jeruk, kulitnya jangan dibuang.
Bisa Anda olah menjadi manisan.
Iris kulit jeruk menjadi kecil berbentuk panjang.
masak irisan kulit jeruk
Masak irisan kulit jeruk selama
Menit.
Sisihkan kulit jeruk yang sudah dimasak.
Lalu buat sirup dengan merebus gula dan air.
Setelah sirup mendidih, masukkan kulit jeruk yang sudah dimasak.
Tunggu hingga matang dan tekstur kulit jeruk menjadi kenyal.
Angkat dan baluri kulit jeruk dengan gula.
Kenyal dan manis.
Jadi kulit jeruk tidak terbuang sia-sia kan?